Lagi mikirin siapa kamu?
Pembantu kamu itu ya?
Dia itu sudah janda.
Kalau kamu terus-terusan pengen ngedeketin dia,
Gimana cara kamu hadapin orang tua kamu, ha? Oke. Agak.
Sedikit ya, coba ya. Oke, siap. Satu, dua. Oke. Ya. Agak.
Nunggi dikit. Ya. Oke ya. Oke, satu.
Dia bisa merusak pertunangan kita.
Kamu dengar ya, pertunangan kita itu.
Udah putus 3 tahun yang lalu.
Dan kamu yang memutuskan.
Dengan alasan kamu masih mau bebas dan mau mengejar karir.
Satu, dua, oke.
Tahan, tahan. Satu, dua.
Gak ada hubungannya dengan kamu.
Aku gak akan tinggal diam.
Aku akan cari tahu siapa perempuan itu.
Bina, saya mau bicara dengan orang yang membawa pembantu ke rumah Jainal.
Iya, suruh dia ke rumah sekarang ya, Bi.
Nah, hasil oke banget.
Lo tunggu sini.
Gue pengen kasih tahu hasilnya sama bos ya.
Tuan, tugas saya sudah selesai.
Pulangin saya ke warteg.
Tunggu hasil dari bos dulu.
Kamu capek kan?
Minum dulu yuk.
Yuk, kita pulang yuk.
Loh, kemarin kamu mau kan bekerja di sini sama saya?
Iya, itu kemarin. Sekarang nggak lagi.
saya pulang sendiri
nih tunggu nih nih nih
Nih, tunggu nih. Nih, tunggu nih, tunggu nih.
Nih. Nih. Nini. Saya mau tahu tentang
Latar belakang pembantu yang kamu bawa kemari. Oh.
tunggu saya mau nyanyi
tunggu saya mau nyanyi
Hei.
Lagi mikirin siapa kamu?
Pembantu kamu itu ya?
Dia itu sudah janda.
Kalau kamu terus-terusan pengen ngedeketin dia, gimana cara kamu hadapin orang tua kamu? Ha?
Eh, kamu dengar ya? Orang tuaku atau siapa pun tidak berhak mengatur dan menentukan hidupku.
Tapi selagi masih ada gadis, kenapa kamu pilih janda?
Sok tahu. Kalau nggak tahu, jangan bikin kesimpulan sendiri. Ngerti?
Aku tahu kok, dia itu sudah janda, tahu.
Lihat aja kalau nggak percaya.
Bu, Nini pamit dulu ya. Terima kasih atas semuanya.
Sebetulnya kamu tidak usah pergi juga tidak apa-apa.
Ibu tidak keberatan.
Jangan uang penghasilan ibu habis buat Nini.
Terus kamu mau ke mana?
Kalau nggak dapet, Nini pulang kampung.
Tapi kamu di jalan.
Gak apa-apa, Bu.
Nggak apa-apa. Nini bisa jaga diri.
Ya sudah, hati-hati ya.
Dini pamit dulu ya, Bu.
Siang, Bu. Siap.
Mari masuk, masuk.
Iya, makasih, Bu.
Baru aja pergi.
Pergi? Pergi ke mana, Bu?
Katanya sih mau nyari pekerjaan tempat lain.
Ya udah deh kalau gitu, Ibu. Makasih ya, Bu.
Dia lagi, dia lagi.
Nambahin gue panik.

Oke, oke. Kamu mau minta berapa sih?
Ayolah, Nih. Saya tahu, kamu pasti butuh uang, kan?
Saya memang orang susah. Dan saya belum pernah megang uang sebanyak itu.
Jadi saya nggak tergiur.
Lu lama amat sih.
Cepetan dong kemarin nih, matahari udah pengen habis ah.
Udah deh, lo cari orang lain aja. Pusing gue ngurusinnya, tak.
Lo apa-apaan sih? Gue udah nunggu lama-lama.
Boleh saya meminta sesuatu?
Kalau saya terima tawaran ini, boleh saya bekerja sebagai pembantu di rumah Tuan?